Anda masih di CNN Indonesia News Report.
Data dari Kementerian Kelautan dan Perikanan menyebutkan hingga Juni 2018,
Nilai ekspor sektor perikanan mencapai 2,27 miliar dolar Amerika Serikat.
Namun pencapaian ini apakah berdampak langsung bagi kesejahteraan anak buah kapal yang berperan memajukan sektor ini?
Berikut liputan Koordinator Peliputan CNN Indonesia, April Sirait.
Usahakanlah agar kita menjadi bangsa pelaut kembali.
Ya, bangsa pelaut dalam arti yang seluas-luasnya.
Bukan sekedar menjadi jongos-jongos di kapal.
Sebagai negara kepulauan terbesar di dunia, Indonesia mengandalkan sektor perikanan sebagai primadona ekspor penyumbang pundi-pundi rupiah.
Menurut data dari Kementerian KKP sampai dengan Juni 2018, nilai ekspor sektor ini mencapai 2,27 miliar dolar Amerika Serikat.
Namun pertanyaannya, apakah pencapaian ini berbanding lurus dengan kesejahteraan yang diperoleh anak buah kapal?
Yang bekerja siang dan malam untuk memajukan sektor ini.
Terutama mereka yang berada di Pelabuhan Tanjung Benoa, Bali.
Ia tampak menahan sakit di bagian perutnya.
Sampai di Tanjung Benoa, Abdul tak bisa segera ke dokter karena ia tak punya uang sepeser pun. Sering dimakan di
Sementara besarnya upah melaut selama 3 bulan belum bisa ditebak karena belum ada keputusan bagi hasil dari perusahaan.
Berlayarnya berapa lama, Bang? Ya, tergantung rezeki. Kalau rezekinya cepat ya cepat pulang. Tergantung perbekalan juga, kalau perbekalan habis.
Kalau tidak ikut bongkar muat, digaji nggak?
Nah, tergantung alasan, kalau alasannya nggak sakit ya Hmm. maksudnya dipotong gajinya.
Ya intinya maksudnya sependapat orang-orangnya itu mau dipotong berapa.
Kalau Bang Abdul sendiri, kira-kira dapat berapa nih selama berlayar 3 bulan udah sakit satu minggu?
Ya nggak tahu.
Nggak tahu. Belum tahu. Harapannya dapat berapa?
Ya harapannya ya nggak tahu juga.
Orang rezeki maksudnya kan seberapa disyukuri aja.
Kondisi dan perlakuan buruk yang diterima Abdul juga dialami pelaut-pelaut lain di Tanjung Benoa.
Sementara beban kerja mereka sangat berat untuk upah Rp25.000 sampai Rp60.000 per hari.
ABK juga tak kenal kata libur selama melaut 3 sampai 10 bulan mencari ikan di laut lepas.
Kerjanya dari jam?
Dari pagi tebar umpan, setting.
Ntar tarikan lagi ketemu-temu jam 5 sore.
Sampai jam 3 subuh.
Ya, istirahatnya cuma 2 jam lah bisa istirahat. Itu paling cepet.
Tak jarang ABK mengalami kekerasan jika dianggap malas dan hasil tangkapannya sedikit.
Dikit-dikit salah dikit pukul, salah dikit pukul.
Makanya teman saya korban ininya pecah.
Kena pisau, digetok kepalanya begitu digetok, udah nggak kerja satu minggu.
Makanya saya paling nggak suka kalau ada kekerasan di kapal.
Harus adil lah, kita kan manusia, bukannya hewan, bukan robot.
Para awak kapal penangkap ikan beristirahat di ruangan sempit.
Belasan hingga puluhan pelaut berdesakan di tempat kecil ini.
Tak ada kasur dan selimut untuk berlindung dari dingin dan kencangnya angin laut.
Sementara dapur umum.
Mereka kotor dengan sanitasi yang buruk.
Saat melaut pun, ABK rentan mengalami kecelakaan kerja yang bisa menyebabkan cacat fisik hingga kematian.
Kalau hujan ya tergantung anak-anak yang fisiknya kalau kuat.
Ada yang nggak pakai jas hujan, kalau fisiknya nggak kuat pakai jas hujan.
Rifan, pelaut 23 tahun asal NTT di kapal penangkap tuna ini.
6 bulan lalu kehilangan satu ruas jarinya karena tersayat mesin kapal.
Saya urus luka ini dengan obat seadanya di kapal.
Ya bersihnya cuma pakai air raksa.
Untuk obatnya cuma pakai bawang merah sama gula.
Ditempel, terus diperban.
Sampai akhirnya ada hampir 2 bulan.
Sampai dibawa ke dokter, dokter bilang sudah nggak bisa dibantu karena tulangnya udah hilang.
Yang bekas putusannya udah dibuang.
Jalan satu-satunya memang harus dioperasi plastik lagi.
Jadi ditarik dari kulit pinggang, ditempel, ditarik isinya untuk tutup.
Ketiadaan perlengkapan keselamatan.
Dan kesehatan kerja untuk ABK juga dapat berakibat fatal.
Seperti kasus yang terjadi pada Juli 2018.
Dua ABK di Benoa ditemukan lemas saat membongkar palka kapal ikan.
Yang telah berbulan-bulan tidak dibersihkan.
Kedua ABK dilarikan ke Rumah Sakit Sanglah, Bali dalam keadaan tak sadarkan diri.
Salah satunya meninggal dunia.
Namun pihak keluarga menolak melakukan otopsi.
Dan hanya meminta jenazah ABK.
Asal Ternate tersebut dipulangkan ke kampung halamannya.
Sementara dalam kecelakaan kapal Golden Tuna 88 yang terbakar.
Dan akhirnya tenggelam di perairan Samudra Hindia pada Oktober 2017.
ABK dilaporkan meninggal dunia dan jenazah mereka dinyatakan hilang.
Namun hingga setahun berlalu, keluarga ABK belum menerima santunan kematian.
Yang seharusnya dibayarkan PT Cusi.
Pasal 31 ayat 2 Peraturan Pemerintah tentang Kepelautan menyatakan.
Ahli waris awak kapal yang meninggal karena kecelakaan kerja.
Wajib diberi santunan sebesar 150 juta rupiah.
Usaha saya mengklarifikasi kasus ini kepada PT Cusi yang bermarkas di Bali.
Dijawab dengan pernyataan melalui surat elektronik.
Menanggapi pertanyaan saya, PT Cusi mengatakan.
Telah melengkapi dokumen yang diperlukan PT Mega Pratama.
Selaku perusahaan asuransi yang mengurus santunan kematian ABK.
Tetapi PT Cusi tidak menjelaskan lebih lanjut.
Penyebab proses pencarian santunan berjalan lambat.
Kepastian jumlah santunan yang diberikan pun tidak disebutkan.
Kisah pilu para pelaut di Tanjung Benoa mengingatkan saya.
Pada kasus perbudakan ABK di Benjina, Maluku.
Yang terbongkar pada 2015 yang lalu.
Ratusan nelayan asal Myanmar dan Thailand diperbudak dan diperjualbelikan.
Untuk menangkap ikan.
Hal yang sama rupanya terjadi di Bali.